Desa Cibuluh berada di bagian selatan Subang.
Sebagai lokasi wisata, desa ini memiliki panorama alam yang cantik.
Udara segar, ketenangan, tradisi, budaya, serta keramahan warga.
Untuk di Desa Wisata Cibuluh ini kami memiliki tema.
Temanya adalah The Sundanese Culture Experience.
Dan harapan kami setiap pengunjung baik itu lokal maupun mancanegara.
Mereka bisa mengikuti, bisa mencoba kebiasaan masyarakat di sini.
Keseharian warga desa Cibuluh jauh dari keriuhan dan kejenuhan kota.
Meski modernisasi hadir.
Di desa ini, bagi masyarakat setempat.
Permainan tradisional tidak tergeser keberadaannya sebagai hiburan warga.
Salah satunya permainan anak yang dimainkan di sekitar sungai.
Di sini boleh?
Ini belum apa-apa aja udah seru nih.
Ini kita akan melakukan papalidan.
Papalidan itu kalau bahasa Indonesianya itu adalah
Meluncur dengan gedebong pisang atau dengan batang pisang.
Wah, seru banget.
Serupa dengan body rafting, Paparidan memanfaatkan aliran air sungai.
Sementara batang pisang digunakan sebagai pelampung badan.
Untuk menghindari resiko terbentur batu,
Papalidan dilakukan di sungai yang tidak deras.
Kedalaman airnya tidak terlalu dangkal, juga tidak terlalu dalam.
Walaupun ini permainan tradisional, tapi ternyata bikin deg-degan.
Bukan bikin deg-degan lagi, memang bikin apa ya?
hah seru banget
Lumayan ini. Seru banget. Walaupun ini.
Permainan tradisional zaman dulu, tapi di sini masih dimainin sama anak-anak zaman sekarang.
Jadi nggak kalah sama yang namanya gadget ataupun HP.
Lebih seru ternyata.
Permainan babalonan juga tidak kalah menarik.
Loncat ke dalam air menggunakan sarung yang dikembangkan.
Begitu badan bergerak ke permukaan air, sarung otomatis terisi udara lalu membentuk sebuah balon.
Nah, sekarang kita mau main permainan tradisional khas Desa Wisata Cibuluh namanya.
Mungkin kita udah pernah tahu ya prosesnya memang kayak gebuk-gebukan dengan bantal.
Sekarang posisinya di Sungai Cileop.
Tapi karena ini orangnya banyak, jadi kita bagi dua dulu. Oke?
Hompimpa ya.
Dua orang pemain yang membawa bantal duduk berhadapan di atas bambu yang direntangkan di atas sungai.
Keduanya berusaha saling menjatuhkan lawan ke sungai.
Dibutuhkan.
Kekuatan, keseimbangan, dan sikap siaga.
Jika lengah sedikit, badan akan terpukul dan tercebur ke sungai.
Desa Cibuluh memiliki atraksi kesenian khas Sunda.
Tembang Cibuluh Tangguh dan Subang Jawara siang ini mengiringi tari keprak Bangkong Reang.
Selain musik gending Sunda, salah satu alat musik khasnya adalah keprak.
Keprak terbuat dari bambu yang dibelah untuk menghasilkan bunyi.
Ini nama alat musiknya yang saya mainin namanya keprak.
Jadi keprak ini sekarang jadi salah satu alat musik tradisional khas Sunda.
Nah, kalau di Desa Cibuluh ini, keprak ini biasa dipertunjukkan kalau lagi ada tamu.
Atau lagi ada acara-acara khusus seperti itu.
Dan cara maininnya ini ternyata buat yang nggak biasa agak susah.
Jadi dia akan bunyi kalau dibenturkan atau ditabuh.
Lihat warnanya agak-agak merah.
Tapi seru ya, suaranya unik.
Subang memiliki kuliner khas yang bernama bubuy hayam.
Di Desa Wisata Cibuluh, pengunjung dapat belajar dan mengikuti proses pembuatan.
sehingga kipasnya sudah cukup mudah

compartan cy rehat mereka punya k z terima kasih

Ke Subang, salah satunya ke Desa Cibuluh, kita bisa menemukan kuliner khas banget, namanya bubuy.
Bubuy ya, pakai Y bukan pakai R.
Jadi bubuih itu kalau bahasa Indonesianya itu adalah memasak dengan cara dipepes dan proses masaknya itu pakai bara.
Jadi dimasukkan ke dalam bara.
Bawang, kemiri, kunyit, lengkuas, dan cabai rawit jadi bumbu utama yang dilumurkan ke potongan ayam kampung.
Daun salam, kemangi, dan serai juga ditambahkan sebagai pewangi.
Ayam dibungkus daun pisang lalu dibenamkan dengan bara di dalam hawu.
Proses pematangan bubuy secara tradisional ini memakan waktu hingga 4 jam agar cita rasanya terjaga.
Selain ayam, semua jenis daging bisa diolah dengan teknik bubui.
Wow, lo lihat. Bubuy ayam.
Sebenarnya ini rasanya nggak beda.
Jauh sama Pepes.
Dan ini proses masak yang masih banyak digunakan atau dilakukan sama masyarakat Cibuluh.
Jadi karena memang di sini jarang yang pada pakai kompor, kebanyakan masyarakat itu pakai hawu atau alat panggang tradisional itu.
Jadi salah satu kuliner yang khas, bubuy.
Berwisata di Desa Cibuluh, merasakan langsung kehidupan masyarakat lokal dengan budaya dan tradisinya dapat menjadi pengalaman yang tidak akan terlupakan.
Indrayani Laksmi, Robi Bahtiar, Subang, Jawa Barat.